Ketua Badan Pemenangan Pemilu P3, Sandiaga Uno enggan berkomentar banyak setelah gagal membawa parpolnya lolos ke DPR.
Sandi bilang pihaknya menghormati keputusan KPU dan mengikuti arahan Ketua Umum.
Sudah ada perintah sama saya, kepada saya untuk tidak berkomentar.
Pak Ketua Umum sudah menyampaikan maklumat dan taklimat yang sudah banyak dikutip.
Jadi semua statement tentang P3 akan diberikan oleh DPP P3.
Saya diminta untuk tetap optimis semua kader dan prosesnya ini masih berlangsung.